Didampingi kuasa hukum dan dua anggota Komisi 4 DPRD Kabupaten Bekasi, AD, buruh perempuan korban ajakan staycation,
Mendatangi sentra pelayanan kepolisian Resor Metro Bekasi untuk melaporkan manajer perusahaan tempatnya bekerja.
Kebetulan aja aku mau selesai kontrak di tanggal 13 kayak gini, dia itu apa sih namanya, kayak nagih lagi gitu. Ayo.
Kan kamu mau perpanjangan, kapan nih jalan bareng berdua gitu.
Ya aku kan lama-lama sih ya, ya udah, jadi aku tegasin lagi bahwa aku tuh nggak bisa, aku nggak bisa jalan berdua bareng.
Ada itu. Nah, kemudian dia langsung kayak ya udah kamu habis kontrak aja gitu, nggak diperpanjang.
Selain melaporkan manajer perusahaan, kuasa hukum AD juga akan meminta perlindungan dari LPSK.
Dan Komisi Perlindungan Perempuan dan Anak.
Sementara guna menampung pengaduan dari para korban, Komisi 4 DPRD Kabupaten Bekasi
Membuat posko pengaduan bersama Dinas Tenaga Kerja Kabupaten Bekasi.
Ini terkait pelecehan seksual secara non fisik yang baru dilaporkan hari ini.
Kita lagi mengumpulkan bukti-bukti, tapi untuk sementara ini baru chat dari yang dapat dari pelapor ini.
Mungkin nanti akan dikembangkan lagi oleh penyidik.
Sementara menindaklanjuti laporan.
Korban tersebut, polisi segera melakukan pemanggilan terhadap atasan korban.
Guna dilakukan pemeriksaan dalam penyelidikan kasus tersebut.
Untuk tindak lanjut daripada laporan polisi ini, kami akan melakukan pemanggilan.
Atau mengundang klarifikasi terkait kasus yang dilaporkan oleh pelapor atau korban kepada kami.
Selain itu, polisi juga mengimbau kepada para buruh perempuan yang menjadi korban kekerasan seksual.
Yang dilakukan atasannya agar tidak ragu melapor ke pihak berwajib. Dedy Beben, Bekasi.